Ya, meski dua kali berhasil menang atas anak-anak asuh Shin Tae-yong pada dua laga terakhir,
Tetap menganggap kalau Indonesia sebagai tim yang kuat yang sulit dikalahkan.
Hal ini disampaikan Polking dalam sesi konferensi pers sehari sebelum laga kontra Indonesia.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Ia mengatakan Thailand harus waspada pada kualitas yang merata dalam skuad Garuda.
Pelatih asal Brasil ini terutama mewaspadai kekuatan Indonesia di sisi sayap.
Yang diperkuat oleh dua fullback Asnawi Mangkualam dan juga Pratama Arhan serta Witan Sulaiman.
Meski demikian, Polking tetap menginginkan anak-anak asuhnya menerapkan pola permainan mereka sendiri.
Yang berbasis pada dominasi penguasaan bola.
Polking menambahkan timnas Thailand mengaku tak gentar menghadapi timnas Indonesia.
yang akan didukung sekitar 50.000 supporter.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Kamis nanti. First of all, they are a very young team that runs a lot, fights a lot. They are very strong on the corridor.
di stadion utama gelora bung karno jakarta kamis nanti